Menarik ya, tapi untuk lebih dalam lagi kita membahas soal Rabu Keramat ala Jokowi ini, kita sudah terhubung dengan Eko Sulistyo.
Yang merupakan mantan Deputi 4 Bidang Komunikasi Politik dan Diseminasi Kantor Staf Kepresidenan.
Selamat malam, Mas Eko.
Mas Eko mau tanya nih Mas ya, sebenarnya ada apa sih dengan hari Rabu?
Dan apa yang membuat Presiden Jokowi ini kerap membuat keputusan politik ini di hari Rabu, Mas?
Iya, saya bukan ahli petungan Jawa ya, atau pakuan Jawa ya.
Tapi memang saya bisa memberikan keterangan sedikit ya, karena memang apa itu.
Sebetulnya semua hari itu baik gitu loh ya.
Semua hari itu baik.
Nah, memang di dalam keputusan keputusan politik penting yang menyangkut kebijakan Pak Jokowi ini.
Itu memang kalau kita.
Lihat ke belakang mulai dari dia menjabat wali kota sampai presiden.
Itu memang betul di hari Rabu.
Nah, itu memang bertepatan dengan hari weton itu kalau bahasa kelahiran ya.
Kelahiran yang pas Rabu Pon ya.
Itu ada dalam penanggalan Jawa itu Rabu Pon.
Nah, mungkin itu yang dimaksud.
Iya, tapi sebenarnya Untuk.
Pada hari ini ya. Pada hari ini itu kan bertepatan dengan Rabu juga.
Dan itu Rabunya adalah saya lihat di tanggalan Rabu Legi.
Legi atau manis ya.
Iya, tapi Mas Eko, apakah ini suatu kebetulan atau memang dalam pembuatan keputusan itu
Biasanya Pak Jokowi juga berkonsultasi dulu atau request bahkan Rabu ya.
Ada seperti itu?
Pertama saya terangkan ini ya, Rabu Manis itu kan.
Apa, Rabu Legi itu Rabu Manis.
Yang istilahnya secara umum dalam konteks masyarakat Jawa.
Itu hari yang penuh pengayoman gitu.
Ini konteksnya ya. Konteksnya.
Jadi itu hari baik untuk melaksanakan segala sesuatu.
Nah, dalam konteks ini tentu sebagai orang Jawa Pak Jokowi paham itu.
Jangankan Pak Jokowi, saya pun.
Misalnya pas apa itu pas nikah, kemudian juga pas anak saya lahir, kemudian memberikan nama anak dan sebagainya itu.
Tidak lepas dari falsafah budaya Jawa.
Salah satunya adalah penetapan hari.
Jadi itu bukan sesuatu yang sifatnya klenik atau sifatnya apa itu ritual dan sebagainya.
Tapi itu memang sesuatu yang sudah mengakar dalam kehidupan masyarakat Jawa.
Dan dalam konteks ini Pak Jokowi hidup dalam suasana budaya itu. Gitu.
Oke, jadi sebenarnya ada harapan juga ya yang disisipkan dari pemilihan hari-hari itu ya Pak Eko ya?
Oke, selanjutnya sebenarnya mau tanya nih.
Sebenarnya gimana sih alurnya mulai dari presiden itu jika ingin melakukan
Suatu keputusan gitu, pembuatan keputusan itu sebenarnya alurnya seperti apa?
Apakah ada saran dari berbagai pihak, diskusi terlebih dahulu, atau seperti apa, Mas Eko?
Dia sebagai masyarakat yang dilahirkan dalam kultur budaya Jawa, dia paham itu.
Gitu loh, hitungan-hitungan itu.
Jadi Pak Jokowi tetap dengan spontanitasnya, tapi tetap juga mempertimbangkan itu tadi ya.
Hari-hari yang memang diharapkan bisa memberikan hal yang baik.
kalau soal pernikahan ya
kalau soal pernikahan
Pernikahan itu memang biasanya dikomunikasikan, juga minta pendapat dengan istilahnya keluarga besarnya.
Kemudian juga kepada orang yang mengerti tentang perhitungan hari-hari Jawa gitu loh.
Iya, kalau untuk keputusan politik misalnya mau reshuffle atau apa? Kalau keputusan politik itu
Iya, itu dia paham, sangat paham bahwa saya lahir hari Rabu Pon.
Nah, sehingga keputusan yang paling baik adalah keputusan di saat hari baik.
Saya adalah hari Rabu.
Itu apa template gitu.
Iya, yang pasti itu tadi ya, walaupun bagaimanapun itu juga tetap ada harapan-harapan agar ke depannya bisa lebih baik dari keputusan yang diambil.
Harapan itu adalah bahwa hari ini adalah hari Rabu Legi, hari Rabu Manis.
artinya apa tuh mas eko
Konteks kultur masyarakat Jawa adalah penuh pengayoman.
Jadi sesuatu yang dilakukan pada hari ini akan punya berkah ke depannya.
Kira-kira gitulah.
Terima kasih banyak Mas Eko atas informasinya.
Sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Connected.